Kita akan kembali ke informasi terkait penyelidikan kasus Pondok Pesantren Al Zaitun.
Bareskrim Polri telah membentuk tim untuk menelusuri transaksi mencurigakan dalam ratusan rekening milik Panji Gumilang atau Al Zaitun.
Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri juga akan bertanya kepada sejumlah saksi ahli.
Kita akan update bagaimana perkembangan kasusnya bergabung Karopenmas Divisi Humas Polri.
Brigjen Pol Ahmad Ramadan. Selamat sore Pak Ramadan.
Selamat sore Mbak Tiffany.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN sore hari ini.
Pak Ramadan, jadi Bareskrim Polri sudah menemukan ada dugaan tindak pidana baru di kasus pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang.
Sejauh ini bagaimana perkembangannya?
Seperti yang telah disampaikan oleh Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri, Pak Brigjen Djuhandhani.
Tanggal 3 Juli yang lalu bahwa setelah dinyatakan.
Penyidikan maka dilakukan langkah-langkah.
Maka langkah-langkah yang telah dilakukan oleh penyidik, penyidik telah memeriksa 19 saksi.
Saksi, kemudian juga melakukan pemeriksaan terhadap dua pelapor, yaitu saudara MI dan saudara K.
Juga melakukan pengiriman SPDP.
Dan juga telah membuat permohonan surat kepada para ahli ya.
Di antaranya ahli bahasa, ahli sosiologi, ahli agama Islam, dan ahli IT.
Dan juga akan meminta fatwa MUI.
Jadi kita telah melakukan langkah-langkah, jadi kita tidak meminta keterangan lagi.
Tapi kita sudah maju.

Dan kemudian juga kita yang paling penting adalah telah mengirim barang bukti ke Laboratorium Forensik Polri.
Jadi kita tinggal menunggu dua hal tadi yang penting.
Yang pertama adalah hasil dari laboratorium forensik Polri.
Dan satu lagi adalah kita meminta keterangan atau memeriksa keterangan.
Saksi ahli ya, saksi ahli bahasa, ahli agama Islam, ahli sosiologi, ahli ITE.
Setelah itu tentu penyidik akan melakukan gelar perkara.
Gelar perkara tersebut untuk seperti dikatakan bahwa dalam kasus ini diyakini ada dugaan pidana.
Tentu ketika bicara dugaan tindak pidana, kita akan melangkah kepada.
Penentuan tersangka.
Oke, jadi atas dua dasar ini pemeriksaan saksi, sejumlah saksi, kemudian dari laboratorium forensik Mabes Polri.
Akan menentukan penetapan status kepada Panji Gumilang, pemimpin Pondok Pesantren Al Zaitun ya.
Baik, Pak Ramadan, terkait dengan temuan transaksi mencurigakan.
Bagaimana koordinasi dan juga penyidikan yang sudah dilakukan sejauh ini oleh Barreskrim dan juga
terhadap transaksi yang mencurigakan bagaimana koordinasi dan juga penyidikan yang sudah dilakukan sejauh ini oleh barreskrim dan juga ppatk
Mencurigakan di rekening milik Panji Gumilang.
Tentu kami untuk saat ini Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri fokus kepada kasus penistaan agama dan penodaan agama.
Namun koordinasi itu juga akan kita lakukan berkembang dari pelaku pengembangan dari penyidikan tindak pidana tersebut.
Untuk saat ini dugaan tindak pidana itu ada.
Tiga ya. Yang pertama adalah pasal 156 A KUHP, kemudian Undang-Undang Nomor 1 tentang Peraturan Hukum Pidana.
Dengan ancaman 10 tahun, kalau tadi pasal 156 A KUHP itu dengan ancaman 5 tahun.
Dan Undang-Undang ITE juga penyebaran berita bohong 6 tahun ya.
Saat ini fokus yang dilakukan oleh penyidik Direktorat Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri.
Di tiga pidana tersebut.
Kita menjerat dengan tiga undang-undang tadi.
Oke, kemarin juga sudah ada pemeriksaan terhadap empat, kalau saya tidak salah empat mantan pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun, begitu Pak Ramadan?
Kita telah melakukan 19 ya, di antaranya itu kita 19 itu sudah melakukan pemeriksaan ya BAP.
Di antaranya adalah dua pelapor.
Dan saksi-saksi ya.
Di mana saksi-saksi terdiri dari beberapa ormas ya.
Beberapa ormas yang melaporkannya. Ada 14 saksi.
Dan kita telah melakukan berita acara interview kepada ahli pidana, ahli fatwa MUI, dan ahli dari Kementerian Agama.
Tinggal kita melakukan pemeriksaan dalam bentuk berita acara pemeriksaan saksi.
Jadi setelah kita lengkapi pemeriksaan-pemeriksaan terhadap saksi-saksi tersebut.
Termasuk saksi ahli dan juga hasil laboratorium forensik Polri.
Terhadap barang bukti yang ada di penyidik.
Nah, dari hasil lapor tadi dan juga melengkapi dari BAP saksi dan saksi ahli.
Maka kita dengan segera akan melakukan.

Diperkirakan minggu depan kira-kira, Pak.
Oke, perkiraannya adalah minggu depan.
Baik, terima kasih Brigjen Pol Ahmad Ramadan, Karopenmas Divisi Humas Polri.
Sudah berbagi informasi terkait dengan perkembangan kasus yang melibatkan Pondok Pesantren Al Zaytun dan juga pimpinannya Panji Gumilang.
Selamat sore Pak Ramadan, selamat bertugas kembali.
Terima kasih, selamat sore Mbak Tiffany.